Selama puluhan tahun menyisihkan uang hasil memijat.
Solati, lansia asal Dusun Garut, Desa Menganto,
Kabupaten Jombang akhirnya bisa menunaikan ibadah haji.
Nenek berusia 95 tahun ini sehari-hari berprofesi sebagai tukang pijat bayi.
Hingga dewasa di rumah sederhananya.
Seharusnya Solati berangkat haji pada tahun 2020.
Namun tertunda akibat pandemi dan pada tahun 2022 lalu juga tertunda akibat pembatasan usia.
Kini Solati bisa tersenyum lega karena akan berangkat haji pada kloter kedua tanggal 13 Juni 2022.
Dengan usianya yang mencapai 95 tahun, Solati merupakan jemaah calon haji tertua di Jombang.